Kericuhan dan aksi saling dorong antara aparat kepolisian dengan sejumlah mahasiswa di depan kantor Bupati Tangerang, Banten mendapat reaksi publik yang beragam.
Oknum polisi berinisial NP berpangkat brigadir tersebut kini menjalani pemeriksaan terkait pelanggaran kode etik dan SOP pengamanan.
Sementara Faris, mahasiswa yang menjadi kebrutalan oknum aparat itu dilaporkan mengalami sakit pasca kejadian kemarin.
Benarkah aksi kekerasan itu hanya refleks tanpa niat mencelakai?
Apakah hanya sanksi serta hukuman terkait kode etik saja dianggap cukup?
Kita diskusikan lebih lanjut dalam segmen Newsroom Talk sore ini.
Sudah ada narasumber saya yang terhubung dari luar studio melalui sambungan Zoom, Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International.
Selamat sore Bang Usman.
Sehat, sehat. Terima kasih.
Bang Usman, sayang sekali ya, saya sebenarnya hari ini yang akan berdiskusi bareng kita ini juga ada dari Kapolresta Tangerang.
Tapi ya last minute membatalkan undangan diskusi kita sore ini.
Tapi tidak apa-apa, padahal sebenarnya banyak pertanyaan juga terkait bagaimana evaluasi, bagaimana pemeriksaan dan tindak lanjut untuk kesehatan korban kemarin yang katanya hari ini mengalami sakit begitu ya.
Tapi tidak apa-apa, nanti kita konfirmasi di lain waktu.
Saya ke Bang Usman dulu, ingin beberapa hal yang ingin saya konfirmasi.
Bang, gini, polisi ini masih melakukan kekerasan begitu ya.
Represif dalam kerja pengamanan yang sejatinya ini kan mengayomi.
Ada unsur humanis lah begitu.
Seperti yang disampaikan oleh Kapolri.
Tapi justru di lapangan kita menemukan fakta bahwa pengamanan-pengamanan dari aksi-aksi demonstrasi atau unjuk rasa yang seharusnya berlangsung damai ini keluar dari SOP.
Ya, catatan dari Amnesty International salah satunya adalah karena kepolisian tidak pernah menuntaskan kasus-kasus kekerasan polisi terhadap mahasiswa dalam penanganan.
Demonstrasi atau buruh atau petani atau tokoh masyarakat adat atau siapa pun yang ketika protes mengalami kekerasan di kepolisian.
Itu pelaku pelakunya tidak pernah dihukum sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku.
Biasanya hanya saya kan lewat misalnya permintaan maaf.
Atau misalnya dibawa ke mekanisme disiplin internal.
Itu pun biasanya sanksinya 21 hari.
Bahkan untuk kategori-kategori yang sangat berat.
Tapi tidak pernah dibawa misalnya ke pengadilan umum.
Karena tindakan-tindakan yang terjadi termasuk yang kemarin itu jelas itu merupakan tindak pidana.
Dan itu harus dibawa ke pengadilan umum.
Sayangnya itu nggak pernah terjadi.
Dan itulah yang menyebabkan peristiwa-peristiwa semacam bantingan mahasiswa di Kabupaten Tangerang kemarin itu tidak berulang.
Justru berulang kali terjadi gitu ya.
Tentu dalam bentuk-bentuk kekerasan yang lain.
Kita masih ingat misalnya kasus penanganan demonstrasi omnibus.
Itu juga menggunakan kekerasan yang sangat brutal.
Penanganan demonstrasi demonstrasi menentang kebijakan lainnya.
Termasuk misalnya dalam konteks pemilu.
Itu juga banyak mengalami kekerasan yang sebenarnya tidak diperlukan.
Apalagi dalam kasus kemarin.
Mahasiswa itu dalam genggaman polisian.
Dalam pengamanan kepolisian.
Tidak dalam yang sedang lawan petugas.
Apalagi mengancam keselamatan petugas.
Karena itu mestinya pihak kepolisian tidak mengambil tindakan semacam kemarin itu, kekerasan atau membanting mahasiswa tersebut ke lantai.
Itu kan cukup bisa fatal akibatnya.
Bisa mengakibatkan pinggang patah dan seterusnya gitu.
Nah, jadi
Permintaan maaf yang sekarang ini dilakukan oleh petugasnya, tentu itu haknya dan tentu juga keluarga dari korban bisa saja memaafkan atau tidak.
Tetapi saya kira itu tidak bisa diselesaikan dengan cara cara seperti itu.
Harus ada hukuman.
Supaya jadi pembelajaran bagi petugas-petugas polisi lainnya.
Polisi itu harus benar-benar mengayomi masyarakat.
Bukan justru seperti memusuhi masyarakat atau mahasiswa.
Bang Usman, sebenarnya kalau dari segi payung hukum ada tidak perlindungan hukum secara aturan atau undang-undang?
Untuk melindungi warga sipil dari aksi kekerasan aparat ini?
Dari mulai Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia, pasal 28I misalnya.
Itu banyak sekali nilai-nilai hak asasi manusia yang merupakan hak warga negara Indonesia untuk dihormati oleh negara, oleh kepolisian.
Undang-Undang Nomor 39 Tahun 1999 tentang Hak Asasi Manusia.
Bahkan peraturan-peraturan internal Polri, peraturan Kapolri misalnya nomor 8.
Itu seluruhnya jelas melarang tindakan sewenang-wenang.
Kode etik perilaku PBB yang dibuat untuk kode perilaku bagi kepolisian di seluruh dunia.
Itu juga diadopsi dalam berbagai peraturan Kapolri gitu.
Tapi dalam praktiknya ketika terjadi pelanggaran itu tidak diselesaikan.
Secara optimal gitu. Akibatnya terus berulang gitu.
Bang Usman, kan gini, kalau kita lihat ya dari keterangan keterangan yang dikumpulkan di lapangan.
Bahwa sebelum aksi pengamanan itu dilakukan, ada apel yang dilakukan, ada penyampaian SOP terhadap aksi yang dilakukan oleh pengunjuk rasa begitu.
Tapi kemudian kita menyaksikan bahwa kebrutalan ini tidak bisa dihindari begitu.
Padahal sebenarnya kan ada aturan main yang harus di.
Pakai begitu supaya tidak serta merta kemudian ini membenarkan bahwa sedikit ada bentrok begitu.
Aksi saling dorong, polisi langsung represif dengan kekerasan.
Ya, itulah yang tadi saya katakan.
Karena dalam pengalaman yang terdahulu ketika ada penyalahgunaan.
Kekuatan, senjata api, atau pelanggaran standar operating procedure.
Atau pelanggaran peraturan Kapolri itu tidak pernah dihukum secara efektif gitu ya.
Jadi briefing-briefing semacam itu sering kali dilihat sebagai formalitas saja.
Dalam praktiknya dilanggar juga gitu.
Nah, ini yang mestinya tidak boleh terjadi lagi gitu.
Oke, Bang Usman, apa yang Anda lihat nanti dari evaluasi dan juga pemeriksaan yang masih dilakukan terhadap Brigadir NP ini?
Yang kabarnya masih diperiksa di bagian Propam begitu.
Ya, tentu saya apresiasi ya.
Propam atau Paminal mengambil tindakan-tindakan gerak terhadap peristiwa itu.
Tapi prediksi saya ini akan ujung sekedar hukuman disiplin ya, dalam hitungan hari pembinaan.
Dan itu tidak memecahkan masalah.
Itu juga tidak memberikan rasa keadilan kepada keluarga korban.
Bayangkan kalau ada anak polisi, kalau misalnya mahasiswa itu kebetulan ayahnya atau ibunya merupakan anggota kepolisian.
Jadi harus ada semacam kepekaan di dalam melakukan orang lain, apalagi orang yang tidak dalam keadaan melawan atau mengancam keselamatan petugas.
Dengan pertimbangan-pertimbangan kemanusiaan.
Dan polisi itu penegak hukum yang di dalam kode-kode etik universal, bahkan di dalam doktrin kepolisian.
Adalah pelayan dan pelindung masyarakat.
Makanya lencana-lencana kepolisian di seluruh dunia itu kalau kita balik, itu kalimatnya to serve and to protect.
Melayani dan melindungi.
Kalau dalam bahasa Indonesia mungkin banyak dikenal istilah mengayomi gitu.
Tindakan yang kemarin itu bukanlah mengayomi, bukan melayani, bukan melindungi.
Itu betul-betul seperti menganggap mahasiswa musuhnya negara gitu.
Kalaupun ada mahasiswa yang melakukan tindakan perbuatan melanggar hukum, katakanlah gitu.
Cukup diamankan lalu diserahkan ke serse.
Biasanya reserse-reserse juga diturunkan dalam situasi-situasi yang seperti itu.
Nah, ini yang harusnya dilakukan.
Bukan dengan mengambil.
Tindakan sendiri atau bisa mengambil main hakim sendiri, mengeksekusi di lapangan sendiri, itu saya kira salah.
Oke, oke, Bang Usman, kalau bicara lebih luas begitu ya, bagaimana dari aspek pengawasan, Komisi 3 seharusnya juga sudah menyampaikan komentar begitu terkait kejadian ini.
Kita perlu melihat tidak aspek pendidikan mungkin dari kurikulum saat polisi ini digembleng begitu ya.
Apakah kemudian ini perlu dikaji bagaimana sebenarnya SOP SOP ataupun juga aspek pengamanan dan pelayanan yang humanis ini?
Dari awal begitu seharusnya sudah didoktrin terhadap polisi ini.
Sehingga tidak menjadi pembenaran kalau kemudian aksi aksi represif ini dilakukan di setiap aksi pengamanan unjuk rasa.
Ya, tentu saja harus dikaji kembali. Kenapa?
Dan Kepolisian Tangerang.
Tangerang misalnya, atau Kabupaten Tangerang dalam hal ini, itu bisa berada dalam situasi seperti itu.
Apa pembinaan yang pernah dilakukan? Apa briefing-briefing itu persisnya? Dan mengapa itu bisa sampai terjadi? Itu juga saya kira perlu dilakukan.
Nah, terkait dengan pendidikan sebenarnya sudah banyak perubahan di dalam kurikulum-kurikulum pendidikan di kepolisian, di Akpol, di Akademi Kepolisian, atau misalnya sekolah-sekolah lainnya termasuk di Lemdiklat, Lemdikpol gitu ya.
Itu seluruhnya sudah sangat baik.
Makanya terjadi perubahan-perubahan yang begitu banyak dalam masa reformasi.
Tapi memang tahun-tahun terakhir ini ada semacam penurunan kualitas layanan kepolisian dan kualitas kinerja kepolisian dalam melindungi masyarakat.
Terutama masyarakat-masyarakat yang berbeda pandangan.
Pemerintah, misalnya menolak kebijakan pemerintah, menolak undang-undang yang disahkan oleh pemerintah dan DPR gitu.
Nah, yang harus diingat adalah kepolisian itu bukan alat pemerintah.
Kepolisian itu alat negara.
Makanya namanya Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Bukan kepolisian pemerintah Republik Indonesia. Gitu.
Karena itu pemerintah juga menahan diri untuk tidak menggunakan kepolisian.
Misalnya dalam, saya masih ingat dalam kasus Undang-Undang Omnibus, Undang-Undang Cipta Kerja.
Itu pemerintah, presiden, menteri itu seperti mendorong kepolisian untuk katakanlah mengamankan kebijakan itu.
Dari segala protes.
Dan DPR juga demikian.
Membahas undang-undang itu di hari-hari misalnya akhir pekan gitu ya, atau di malam hari di sebuah hotel.
Bukan di gedung parlemen gitu.
Bahkan dalam situasi masyarakat merasakan kesulitan akibat pandemi.
Undang-undang itu tetap dipaksakan digolkan.
Suara-suara kritis dari mahasiswa, dari kalangan akademisi itu tidak didengarkan.
Nah, sikap pemerintah dan DPR yang memaksa undang-undang padahal itu ditolak oleh mahasiswa.
Atau ditolak oleh masyarakat itu bisa menghadap hadapkan kepolisian dengan mahasiswa.
Dan akibatnya yang rugi ya mahasiswa, masyarakat, dan juga kepolisian.
Saya kira dalam banyak insiden hanya unjuk rasa misalnya yang tewas.
Atau yang mengalami penyiksaan atau tindakan kekerasan.
Kasus di mana petugas juga diserang atau petugas mengalami kekerasan juga terjadi.
Dan itu sumber masalahnya biasanya pemerintah memaksakan suatu kebijakan.
Atau pemerintah menolak untuk berdialog.
Nah, dalam kasus
Kabupaten Tangerang, saya kira mestinya Bupati itu mengambil tindakan proaktif.
Untuk mengundang para mahasiswa dan mendengarkan aspirasi mereka.
Sehingga pihak kepolisian cukup mengamankan mereka, mengantarkan mereka untuk bertemu bupati.
Tidak perlu kemudian seolah olah musuhnya jadi kepolisian.
Nah ini saya kira yang harus dibenahi.
Jadi dari segi instrumen hukum, undang-undang kepolisian, peraturan Kapolri.
Semuanya sebenarnya sudah sangat baik.
Kurikulum pendidikan juga sudah sangat baik.
Dan.
Yang terlibat dalam kasus-kasus kekerasan seperti ini.
Penyiksaan, termasuk penggunaan senjata api sehingga mengakibatkan pembunuhan yang tidak sah.
Itu sebenarnya jumlahnya kecil.
Tetapi karena tidak dihukum.
Ada perulangan, ada keberulangan yang kita lihat di berbagai situasi.
Yang paling marak saya kira undang-undang Amnesty International.
Dokumentasikan berbagai video.
Yang menurut pemerintah itu video-video hoax.
Padahal itu video-video yang sangat mudah.
Bisa dideteksi, diidentifikasi lokasinya, koordinatnya, jamnya, dan seterusnya.
Ini bisa diverifikasi juga.
Karena itu saya kira.
Pengalaman yang sebelumnya dalam demonstrasi menolak undang-undang omnibus.
Atau menolak revisi undang-undang otsus dalam kasus di Papua.
Bagaimana yang kita lihat pada bulan Juli dan Agustus.
Polisian seperti ditempatkan sebagai alat pemerintah untuk mengamankan apa pun kebijakan pemerintah.
Tanpa pemerintah mau membuka diri untuk berdialog.
Tanpa pemerintah mau menunda.
Pengesahan undang-undang, undang-undang revisi otsus, undang-undang omnibus.
Undang undang revisi undang undang KPK misalnya.
Sehingga polisi dan masyarakat.
Dan mahasiswa itu seperti berhadapan-hadapan.
Ditambah lagi ketika Kapolrinya misalnya.
Mengeluarkan telegram-telegram yang katakanlah.
Memerintahkan jajaran untuk mengamankan siapa pun yang menolak pemerintah.
Itu juga salah saya kira.
Nah, maklumat-maklumat yang pernah dikeluarkan oleh Kapolri.
Semestinya tidak perlu keluar.
Jadi Kapolri cukup.
Memastikan bahwa tugas-tugas pelayanan.
Tugas-tugas perlindungan masyarakat.
Itu berjalan tanpa mengurangi tindakan tindakan kepolisian.
Dalam mengamankan misalnya fasilitas-fasilitas pemerintah.
Gedung DPR, DPRD, gedung pemerintahan, pemerintah daerah.
Kantor gubernur, kantor bupati, kantor wali kota.
Dari kemungkinan pengerusakan.
Kalau ada yang merusak, proses hukumannya secara baik, panggil.
Diproses sampai diadili dengan baik.
Harus ada praduga tidak bersalah.
Di dalam melihat.
Melakukan pelanggaran hukum.
Sehingga seolah olah menjadi pembenaran.
Bagi petugas kepolisian untuk mengambil tindakan keras.
Banyak faktor yang mesti dikaji ulang.
Untuk memastikan hal-hal seperti ini.
Tidak boleh kurang.
Arogansi yang sering kali muncul.
Di dalam perilaku sejumlah aparat.
Oke baik, kita berharap begitu ya.
Ini tidak akan menjadi sebuah pembenaran.
Dan aspek kewajaran.
Dan kemudian ini berujung pada presiden buruk.
Terhadap wajah Polri secara keseluruhan.
Dan kita berharap juga kasus kasus seperti ini.
Mendapatkan tempat untuk.
Hukum yang berkeadilan.
Tidak selesai hanya.
Berjabat tangan atau berpelukan saja ya?
Bang Usman, terima kasih.
Bang Usman sudah bergabung dengan kita sore ini.